Kok lo tahu?
Ya kan gue bilang gue denger-denger.
Lo tuh selama ini ngikutin gue terus kan?
Makanya lo tuh tahu semua berita tentang gue.
Ngikutin cewek yang komedoan kayak lu.
eh eh apaan sih
Eh, apaan sih? Eh, ngarang lo. Eh, mau
Nah, ini ada rasa baru loh.
Ya udah, Gilang taruh meja ya, Ma.
Hilang keponakan William.
Aku nggak tahu kenapa mama seperti itu.
Sepanjang yang bisa aku ingat.
Mama udah seperti itu.
Aku nggak akan pernah berhenti berusaha untuk bisa bikin mamaku tersenyum.
Papa udah meninggal.
Waktu aku masih kecil.
Aku aja nggak tahu wajah papaku kayak apa sampai sekarang.
Berarti kita sama dong ya?
Aku juga dari kecil nggak pernah lihat ayah aku, Lang.
Ayahku udah meninggal pas aku umur setahun.
Tapi kamu tenang ya, Lang.
Aku bakal bantuin kamu supaya mama kamu bisa senyum lagi.
Pak, Nyonya belum pulang, Pak. Tadi telepon, katanya mau ke Bandung.
Terserah. Terserah dia mau ke Bandung, mau ke Surabaya. Saya nggak peduli.
Ratih, aku cinta sekali sama kamu, Ratih.
Pak, jangan, Pak. Masya Allah.
Ya.
Pak, jangan, Pak. Gua nggak boleh.
Ibu kenapa?
Untung ya Lia, si Gilang tuh baik banget.
Lo sama nyokap udah kasih tumpangan segala.
Eh, tapi kalau gue denger-dengar dari cerita lu sih ya, kayaknya tuh si Gilang suka sama lu deh.
Gak mungkin lah.
Tapi emang sih, si Gilang tuh orangnya baik ya.
Terus lu sukanya sama siapa dong?
Adrian ya?
Oh, oke ibu gua aja deh. Udah, gue mau kerja ya.
adrian pak adrian ya
Gue suka sama siapa ya?
Selama ini gue selalu deg-degan mikirin Adrian.
Tapi pas meluk Gilang waktu itu, rasanya nyaman.
aduh eh eh aduh
Lu tuh kalau jalan naik sepeda, lihat-lihat dong kaki gue tuh kelindes tau nggak?
Tadi kan gue udah bilang minta maaf.
Yaudah deh, sebagai tanda minta maaf, gue buatin somai aja ya.
Serumah sama Gilang.
Ya kan gue bilang gue denger-denger.
Alah, bilang aja lo tuh selama ini ngikutin gue terus kan?
Makanya lo tuh tahu semua berita tentang gue.
Gua itu ngikutin cewek yang komedoan kayak lu.
Tuh.
Mau pulang ya?
Mau jalan lagi nggak?
Ajak Mercy ya.
Kayaknya kali ini gue nggak bisa ikutan deh.
Soalnya gue punya rencana lain.
Udah lo berdua aja.
Kalau gitu berangkat yuk.
Yaudah ya, deh merci.
Kamu mau kalung itu?
Uang cuma buat beli kalung semahal itu.
Kalau aku sama keluarga aku sih lebih butuh makan.
Lagian uang sebanyak itu bisa buat makan aku sama keluarga aku berapa hari.
Udah, kamu tenang aja. Aku ada kok.
Ya ampun, kue.
Terima kasih, Mer.
Sekian, gak apa-apa kan?
Sekali-sekali namanya juga tetangga.
Ya kalau begitu.
Kamu juga harus ketemu sama Gilang.
Kamu udah lama gak ketemu Gilang kan?
Eh, kan tetanggaan.
Masih inget Mercy kan?
Lihat dia bawain apa nih.
Kuenya enak banget.
Kalau begitu begini.
Kamu ajak Mercy jalan-jalan ya, Lang.
Kan kalian sudah lama gak jalan bareng.
Yaudah, aku ganti baju dulu ya.
Gini aja udah bagus kok.
Si Eyang buru-buru aja.
Tungguin ya.
Aku pakein ya.
Eh, sorry.
Lu juga ngapain sih pakai?

jangan bah shay kayaknya biasa
oke mungkin ini ini
Relakan yang indah hilang. Samperin yuk.
Jangan pernah kau coba untuk berubah.
Lu itu nyanyi apa kentut sih?
Suara lu tuh fals banget, tau gak?
Nggak ada nadanya sama sekali.
Eh, emangnya kenapa? Lo sirikan sama gue?
Awas ya, kalau misalnya gue udah terkenal.